Permisi, permisi, Pak.
Bapak habis ke pemakaman?
Maaf, siapa yang meninggal ya?
Keluarganya Pak Raja, Pak.
Semalam keluarga mereka dibantai sama orang yang bertopeng.
Di balik semak-semak itu.
Kalau begitu kami permisi dulu, Kek.
Udah, ayo cepat.
Kak Sarmawi dan Tantri.
Pasti akan memarahi kita.
Kenapa kalian kembali?
Kami berdua hampir saja mati.
Jadi kalian gagal membunuhnya?
Ya, begitulah kira-kira, Kak. Doh.
Tapi tenang saja dulu, Kak.
Naga di dalam gua itu.
Pasti akan bunuh mereka, Kak.
Orang yang di pagar itu.
Dia ancaman bagi
Mungkin di sini tempatnya.
Kelihatan seram ya.
Di mana ya letak air mukjizatnya?
Panjenengan.
Pukulannya telah menghisap mustika naga.
Ayo, gak usah takut.
Dan suruh istrimu untuk menelannya.
Tak lama lagi istrimu akan hamil.
Terima kasih, Kek.
Setelah 40 hari kelahiran anakmu nanti.
Kalian harus membawanya kemari bersama papan ini.
Dan aku sendiri yang akan memberinya nama anak itu.
Tapi ingat, kalian kalau ingkar janji,
Aku akan kembali menjadi naga dan memangsa kalian.
Kami mengerti, Kiai.
Nah, sekarang pulanglah.
Terima kasih, Kek.
eike o pudah murah
ibu kamu ingin tahu sahabat organisasi lu
Aku
tamu gue sih susah teman
lihatlah ke fans itu sangat baik
Aku
Permisi, permisi, Pak.
Bapak habis ke pemakaman?
Maaf, siapa yang meninggal ya?
Keluarganya Pak Raja, Pak.
Semalam keluarga mereka dibantai sama orang yang bertopeng.
Waalaikumsalam.
Ternyata mereka masih hidup.
Siapa? Pak Rajab? Mana mungkin?
Ribut-ribut aja dah.
Majikan kita yang kembali.
Kalian cepat keluar lewat pintu belakang.
Jangan sampai ada orang yang tahu.
Udah cepat kalian keluar, cepat. Ntar dulu, Kak.
buka dulu kak
udah buka kak yoyo buka itu baju
Rumah kita kok kayak nggak keurus begini.
Saya di sini, Tuan.
Saya di sini, Tuhan.
Rumah Tuan dirampok.
Lemari tuan dan nyonya diobrak-abrik.
Uang dan perhiasannya dibawa kabur, Tuan.
Hampir dibunuh dengan mandau, Tuan.
Kamu kelihatan baik-baik aja.
Di badan kamu gak ada bekas.
tuan kamu kenapa
Beramai-ramai, Nyonya.
Di depan mata saya, Tuan.
Biadab sekali penjahat-penjahat itu.
Perampokan ini pasti ada kaitannya dengan.